Petugas gabungan dari polisi dan Satpol PP menggerebek sebuah toko pakaian di Jalan
Graha Raya, Pakujaya, Serpong Utara, Tangerang Selatan pada Sabtu malam.
Bukan toko pakaian biasa, tempat ini ternyata juga menjadi sarang prostitusi. Di lantai 2.
Ruko, petugas mendapati 6 orang pekerja seks komersial dan puluhan pria hidung belang termasuk.
Pemilik. Para wanita PSK ini kemudian dibawa untuk mendapat pembinaan. Dari pemeriksaan
Petugas, praktik prostitusi berkedok toko pakaian ini sudah berlangsung 1 tahun.
Di samping toko baju itu ada salonnya, dan di lantai 2 dan lantai 3 ada kamar-kamar.
Yang disiapkan untuk terapi. Nah, tetapi setelah kami selidiki dan kita
Melakukan praktek prostitusi. Untuk selanjutnya. Pasca penggerebekan, toko pakaian sarang
Prostitusi ini tutup dan tanpa aktivitas.